Lima pimpinan KPK telah terpilih pada September 2019 yang lalu.
Dari lima, ada satu wanita yang terpilih sebagai pimpinan KPK.
Ia adalah Lili Pintauli Siregar.
Nah, saat ini saya sudah berada di depan rumah Ibu Lili dan akan mengetahui lebih banyak dan mengenal lebih dekat seperti apa Lili Pintauli Siregar.

Apa? Tadi lagi ngapain, Bu? Aku lagi masak, baru selesai sarapan dengan
Tiap hari aku harus masak.
Tiap hari masak, Bu?
Iya, karena nggak enak sih makan di luar ya.
Emang hobi masak atau gimana sebetulnya?
Saya dari kanak-kanak hobi masak.
Jadi di keluarga besar saya 7 orang, kalau saya pulang udah wajib jadi upik abu.
Ya dari belanja, mengolah sampai menyajikan tuh kakak-kakak saya tidak ada yang bantu.
Jadi semuanya Bu Lili.
Dan ibuku juga tidak akan mau.
Kalau misalnya tidak masak gitu.
Jadi, Li pulang, pokoknya masak.
Nah gitu, ya udah aku masak.
Ternyata hobinya masak ya, Bu ya. Aduh.
Hobinya membuat orang senang makan dan bilang, "Wah, enak banget, gue kenyang," ya sudah.
Jadi tadi tujuh bersaudara, ini ibu yang bagian masak ya, Bu ya?
Tujuh bersaudara, saya anak nomor 4.
Karena tujuh bersaudara kan kita tidak punya yang kerja di rumah.
Jadi yang nomor satu tugasnya apa.
Nah, kebetulan tugas saya belanja, setrika, terus kemudian masak.
Rumah di kampung kan gede-gede halamannya ya.
Bu, kalau panggilan khusus waktu kecil ada nggak?
Bu Lili ini bukan dipanggil Bu Lili gitu misalkan apa?
Memang lele.
Nah, karena memang ibuku ini apa ya? Ibuku ini penyuka nama-nama Melayu.
Kan kami orang Batak ya, ibuku.
Kami berpindah dari Siantar terus ke Tanjung Pandan di Bangka Belitung.
Di sana kan banyak Melayu.
Nah, dulu kan suka ada ejekan-ejekan.
Wih, jangan keluar-keluar nanti dimakan sama orang Batak gitu kan.
Kita tidak punya marga, nama kita bikin nama Melayu.
Jadi semuanya nama Melayu. Nama.
Melayu dan tidak ada Siregar di belakangnya.
Jadi dulu Lili Pintauli saja?
Lili Masniari. Wah, ini fakta yang belum terungkap.
Ternyata namanya ada Lily.
Mas Niari tanpa
Siregar. Tanpa Siregar.
Jadi itu pula yang melatar belakangi Ibu.
Kemudian mau terjun di LBH membantu wong cilik.
Tanda kutip gitu ya, Bu ya.
Nelayan dan petani begitu, Bu?
Mungkin basicnya dari mak ya.
Dari emak yang.
Dulu begitu sulit hidup.
Kan orang orang dulu pasti makannya jagung dah luar biasa ya.
Terus makan saut, makan macam-macam.
Tapi karena kita anak birokrat.
Kita dapat jatah beras.
Sangat sempurna dan sangat baik bijinya.
Tapi ibu saya kemudian membagikan kepada orang-orang di sekitarnya yang.
Dulu saya sekolah pakai sendal.
Teman saya nyeker.
Dan kita pakai sepatu diejekin.
Sepatu kita dipijak-pijak.
Akhirnya kita naik sendal.
Adaptasi itu sih sebetulnya yang membuat saya.
Ternyata nggak enak jadi orang susah gitu.
Kalau saya kan basicnya SD SMEP, SMEA.
Jadi sempat dipaksa jadi auditor, Bu?
Yang ini ekonomi gitu kan.
Ayah saya kan pengen wah.
Orang Batak ini harus taat pada perintah ayah.
Termasuk soal jodoh kan?
Boleh sekolah tapi nggak boleh pacaran.
Tidak boleh kerja.
Urusan jodoh urusan bapak.
Urusan kerja urusan Bapak.
Lalu ketemunya dengan Pak Ade kapan?
Setelah ayahku meninggal.
Harus nunggu selama.
Padahal saya udah punya calon.
Anak Amboru kan.
Tapi setelah ayahku meninggal ini bubar kabeh.
Saya ketemu Pak Ade.
Pacar saya pertama lalu jadi suami saya.
Pacar pertama, Bu?
Pacaran saya tuh udah mau kuliah deh semester.
Jadi sebelumnya saya nggak pernah pacaran.
Berarti pacar pertama yang kemudian menjadi Suami.
Karena saya kan harus menggaransi dan janji pada ayah saya.
Jadi kuliah baik-baik.
Tapi umur ayah saya kan nggak panjang.
Jadi tahun 89 meninggal.
Meninggal ya ketemu sama suami.
Akhirnya sampai hari ini sudah 3 ya Bu ya.
Ada sudah tiga, sudah hampir 27 tahun lah.
Mau ada masak nggak kalau pagi biasanya Ibu sebelum kantor?
Atau mungkin menyiapkan makan siang buat Pak Ade?
Sedianya saya memang mau masak.
Boleh ikut nggak, Bu?
Serius, Ibu?
Tapi nggak apa-apa ya Bu, saya gangguin masaknya Ibu.
Jadi mau masak apa kita?
Sale bawang tuh saya belinya itu di Kota Pinang jauh di Labuhan Batu.
Dari jauh dong berarti ikannya. Oke, siap.
Bu, jadi bumbunya apa aja tuh, Bu, tadi?
Ini saya memasak sale bawang pedas ya.
Jadi bumbunya itu bawang putih, terus bawang merah, terus cabai.
Banyak banget cabenya, Bu.
Iya, karena harus pedas, terus kunyit, terus kemudian jahe.
Oh, lengkap banget bumbunya gitu.
Ya, Bu ya. Lalu kemudian apa ya?
Ini sebenarnya masakan favorit saya dan makanannya tuh disukai suami. Ibu, Pade?
Jadi favorit Ibu tapi disukai Pak Ade ya, Bu ya?
Dan suami ini bangsa susah ya makan di luar.
Jadi kalau saya tinggali berhari-hari, saya nyetok itu misalnya ikan teri.
sih.
Kalau tidak kemudian dia ngomel.
Lama banget tuh, males makan di luar deh, Bun, gitu.
Tapi itu romantis Bu ya omelannya ya.
Jadi yang kos itu kenapa pulang?
Hanya bilang, aku kangen masakan Bunda.
Ini yang mana? Yang Tia, yang Amel?
Yang Amel, yang Tia, yang Arif.
Kalau datang misalnya kan minggu lalu mereka di sini semua itu tiga.
Kursinya kan cuma empat, ambil satu.
Itu pada antri, menunya beda-beda.
Satu mau apa, mau cumi goreng, yang satu mau udang sambal, yang satu.
Ibu masak 5 kali berarti?
Iya, saya siapin semua sekaligus.
Karena kan saya sebetulnya kan VJ ya. Luar biasa nih,
Saya tidak makan daging, tidak makan begitu ya.
Saya siapkan semua, yang penting bagi saya menurut saya sayur, tahu, tempe, udah.
Bu, saya bantu dong, Bu, apa gitu?
Ngulek atau apa ya?
Bisa saya bantu?
Nih dirimu potongin aja deh. Oh, siap.
Waduh, dapat tugas nih dari Ibu.
Menggoreng tempe.
Ini mau potongannya mohon izin Ibu.
Nah, gini deh. Nah.
Jadi nih Bu, kan kiprah Ibu tuh kan banyak juga ya Bu.
Sudah tertoreh di Medan.
Sebetulnya yang paling berkesan buat Ibu itu yang mana sih, Bu?
Apa yang berkesan?
Kiprah karir Ibu yang paling berkesan gitu sampai hari ini?
Saya nggak tahu.
Karena bagi saya semua pekerjaan itu.
Saya nikmati.
Ketika menolong dan kemudian diberikan seikat apa kacang panjang ya, Bu?
Kemarin tuh malah mereka saking tahunya saya suka kerupuk.
Itu disiapi rangginang.
Bu Lili cukup diberi rengginang sudah lega dia.
Orang Ginang sukanya.
Yang dari ketan ya, Bu, ya?
Kan ya, karena suka-suka begitulah.
Kalau itu kasus.
Saya merasa senang jika dia merasakan manfaat hadirnya saya.
Karena saya kan bergelut dengan perkara-perkara itu kan dari 91 ya.
Dibenturkan oleh LBH Medan.
Karena memang saya nggak punya cita-cita jadi PNS.
Dan saya tidak tertarik dengan warna bajunya.
Pertama, tidak menimbulkan gairah.
Yang kedua sangat monoton dengan apa ya?
Tidak ada kreativitas karena dulu yang saya lihat mereka itu kan masuk semaunya terus keluar belanja ke sawah, nyangkul dan segala.
Saya pikir tuh sangat boros negara membayar itu.
Saya pikir berdosa deh rasanya kalau kita menggunakan uang itu buat kepentingan kita pribadi.
Jadi saya memilih berkarir di lawyer.
Sehingga rekan-rekan saya yang semuanya itu pada ngakak ketemu-ketemu reuni.
Makanya mereka bangkir.
Kepala Bank Anu gitu ya.
Ketemu saya lawyer.
Mereka bingung ketika saya masuk LPSK, ketika saya di KPK.
Ini gimana jalurmu bisa ke sana?
Mereka gitu kan. Mereka semua kaget gitu ya, Bu ya?
Kaget karena saya dari SD SMP.
Saya kan ranking ya.
Tapi mata pelajaran yang saya yang tertinggi itu biasanya bahasa, Pancasila kan.
Kemudian kewarganegaraan.
Di SMEA saya selalu ranking juga.
Tapi lagi-lagi mata pelajaran yang mendongkrak itu memang di mata pelajaran sosial.
Wow. Karena saya hobinya kan mengarang.
Terus pidato, terus kemudian baca puisi dan membuat puisi.
Waduh, romantis banget. Ibu ada. Makanya.
Ada puisi yang masih ingat nggak?
Karena saya suka ngirim ke majalah Hai.
Pernah jadi muat?
Saya senang kali itu dapat kaos.
Dulu kan Hai itu sangat idola.
Terus waktu saya Somea kan saya pernah jadi penyiar.
Di Wisu waktu SMA juga saya penyiar.
Yang fokus nanganin kasus anak-anak yang broken home, yang hamil di luar nikah.
Yang gitu-gitu deh.
Nah, pendengarnya itu memang remaja.
Sambil edukasi ya, Bu?
Saya siarannya itu Minggu malam.
Jam 7 sampai jam 8.
Boleh kasih contoh nggak siarannya gimana?
Sapaannya aja deh gimana, Bu?
Karena kan kita baca perkara ya.
Gen FM apa gitu.
Kok malam itu.
Apa yang saya sering dengar ya?
Yang dia ceritakan kasusnya.
Tentang dia diselingkuhi lah.
Oke.
Bisa mungkin pembukaannya aja gimana, Bu?
Tuh zaman dulu.
masih inget nggak ya
Saya dengan Mbak Ami.
Kebetulan satu psikolog ya.
Saya dengan Mbak Ami.
Malam ini kita mungkin bincang-bincang.
Jadi ada rekan-rekan macam-macam.
Kita putarin lagu.
Padahal kita nggak dibayar ya.
Lalu nanti ada yang telepon.
Curhat gitu ya, Bu ya?
Padahal saya belum fakultas hukum.
Masih semester 1 lah.
Semester 1 yang masih sangat dasar ya.
Dan kemudian kan saya dulu beberapa kali nulis di rubriknya perempuan ya untuk analisa.
Dan saya dapat honor tuh 7.500.
ya allah senang banget

berarti kita beli berapa
Beli berapa tuh?
Tahu gitu saya ini ya Bu ya, ikutan juga ya dulu, tapi belum lahir Bu.
Belum lahir.
Waduh, ini udah matang ya, Bu. Bu, boleh nyobain nggak? Boleh, silahkan. Mau diambil? Diambilin ya, Bu.
Ambil deh, ambil sendiri lah. Ambil sendiri. Dirimu mau ambil yang mana? Saya nanti ngambil potongan gede nih.
Bu, kalau Ya nggak apa-apa. Yang Soalnya kan ikannya susah ada di Jakarta. Iya. Sorry. Kalaupun ada di pasar.
Ini juga susah, pasti ikan lele, bukan ikan baung. Bukan ikan baung. Iya. Coba deh. Sama kuahnya. Kayaknya baunya.
Enak banget sih, Bu. Sebetulnya ini kurang pedas ya.
Ini asli enak. Ini harus pakai dan ubi tumbuk sebetulnya temannya. Oh, jadi pasangannya gitu, ubi tumbuk ya, Bu?
Ubi tumbuk atau daun ubi gulai yang memang lemak gitu, jadi santan plus santan lalu.
Sambal teri, sibolga yang gede-gede. Nah, itu baru komplit. Semua ala Sumatera Utara. Sumatera Utara.
Tapanuli Tengah, Tapanuli Selatan, Tapanuli Utara, Selatan, dan Tengah. Oke, Bu. Tapi ngomong-ngomong
Nih Bu ya, kan ini sudah terpilih sebagai komisioner KPK, kemudian ada beberapa hal yang kemarin sempat
Rame tuh, Bu. Soal apa? Ibu diduga 5 pimpinan KPK yang saat ini atau jilid 5 ini jadi
Pimpinan KPK yang akan melemahkan KPK itu gimana menurut Ibu? Anggapan-anggapan.
Biar aja anggapan orang. Anjing menggonggong, kafilah berlalu. Jadi tetap maju. Saya.
Berpikiran baik, pemerintah pasti ingin menguatkan KPK. Tetapi juga tidak menafikan.
Tentang pembangunan yang harus juga berjalan. Karena akan banyak dampaknya ketika penegakan
Hukum ansih tapi tidak melihat aspek lain, itu bisa menimbulkan masalah lain, misalnya gejolak sosial.
Misalnya bertambahnya pengangguran, misalnya tidak berjalannya anggaran dilaksanakan karena
Ketidaktahuan dan ketakutan. Jadi anggapan-anggapan tuh aku tidak mempersoalkan, tapi aku terima sebagai
Masukan aja. Diterima sebagai masukan. Iya. Kalau nanti program Bu yang akan Ibu lakukan apa? Apakah
Meneruskan program yang sudah dilakukan oleh Bu Basaria misalkan di SPAK atau ada program lain?
Yang mau Ibu perjuangkan juga? Kemarin aku turun ya ke beberapa.
Bekas teman-teman dampinganku lama waktu aku di lembaga ya. Waktu aku di LBH, di Lentera, di
Pusbakum, terus semua keluhannya adalah soal sengketa lahan yang tidak selesai, soal penegakan hukum
Yang tidak jalan, soal pungli, soal suap dan seterusnya. Nah, itu jadi aku pikir ini akan menjadi.
Masukan lain untuk bisa dievaluasi apakah sudah maksimal KPK selama ini mengerjakan tugas-tugas supervisi.
Apalagi kemudian dengan apa program pemerintah yang ada lebih mengedepankan pencegahan, lalu ada.
Produknya orang Pak Alek yang dikerjakan oleh Ibu Basaria berhubungan dengan SPAK. Aku belum
Melihat ini bersentuhan dengan masyarakat adat, padahal pemerintah bicara soal sumber daya alam.
gitu lalu soal orang orang difabel kan belum terhormasi kepada anak anak pada organisasi

tersebut dengan sisi yang baru sudah dikembangkan oleh mereka dan kemudian ini juga akan berubah

Sampai kemudian ada zona integritas dan semuanya. Tapi aku melihat kedua hal subjek.
Ini belum tersentuh. Bu, kalau tadi kan sudah akan masuk ke difabel, kemudian masyarakat adat.
Kalau kita berbicara kan banyak nih Bu, kasus-kasus yang kemudian kemarin keluar SP3 dipertanyakan.
Lagi oleh Komisi 3. Kalau menurut Ibu, apakah nanti kemudian KPK juga akan menuruti untuk mengeluarkan
SP3 terhadap kasus-kasus tertentu nggak, Bu? Kasus lama misalkan, mungkin Century, BLBI begitu.
Kita pasti akan evaluasi berlima. Tapi soal pembatasan kasus misalnya dengan undang-undang.
Sekarang itu kan memberikan kepastian hukum kepada subjek hukum kan. Jadi tidaklah kemudian.
Menjadi apa ya, menjadi mencederai dia gitu.

Itu dipastikan dengan batas waktu, toh tidak menutup kemungkinan ketika ada bukti baru.
Akan dibuka lagi. Kita bisa bayangkan misalnya, ini rata-rata kan mereka bekerjanya adalah sebuah.
Organisasi perusahaan yang memproduksi sesuatu dengan banyak orang bekerja untuk itu. Lalu ketika
Statusnya misalnya tersangka atau malah saksi misalnya yang mau akan kelak jadi tersangka. Seseorang aja.
Dipanggil oleh penegakan hukum, itu di dunia bisnis itu sudah membuat dia mati kartu ya. Artinya investor tidak percaya, bank tidak percaya, mitra bisnis sudah mulai waspada, menjauh gitu kan. Lalu usaha itu tidak berjalan misalnya.
Kalau ini kemudian dibuat dalam keadaan jangka waktu yang lama dan tidak ada kepastian hukum tentangnya.
Lama-lama kan akan meruntuhkan sisi ekonomi dia.
Bukan hanya dia, tapi ada banyak buruh di belakang itu. Ada banyak pembangunan yang kemudian macet.
Kalau misalnya dalam 2 tahun dibatasi, lalu kemudian mungkin berikutnya ada lagi, kan itu kan tidak menutup kemungkinan ya.
Saya pikir melihat soal di situ.
Atau apakah misalnya berhubungan dengan sita misalnya ya, boleh disita tapi kemudian dikelola oleh negara.
Jadi misalnya dia punya hotel, disita, itu kan membuat kemudian orang masih malas masuk.
Lalu akan perlahan-lahan turun dan tidak ada ekonominya.
Kalau enggak itu diambil oleh negara, dikelola supaya ini tetap berproduksi.
Supaya tetap menghasilkan uang dan mungkin dia bisa membayar.
Uang-uang yang diambil itu juga melalui itu semua.
Aku sih melihatnya ini tidak menutup kasus ini akan berhenti selamanya, enggak.
Jadi nanti akan melakukan evaluasi dulu ya Bu ya.
Jadi ada banyak yang harus kami pelajari, apalagi kan sebetulnya kami udah diminta misalnya minggu depan sering main ke sana gitu.
Pada saat itu, tetapi dari sekarang kita mulai mengevaluasi pelan-pelan dan mengikuti setiap perkembangan di media tentunya.
Ibu, kan kemarin banyak sekali gonjang-ganjing, pro kontra, termasuk dengan wadah pegawai ya Bu ya.
Ibu Lili melihatnya seperti apa?
Apa nanti ketika, karena banyak ketakutan masyarakat nanti kalau pimpinan ini jadi kemudian WP itu akan ditiadakan, gimana itu Bu?
Kalau Ibu masih ada WP atau bagaimana?
WP itu kan pakai Perpres ya.
Dan kita lihat aja perpresnya itu seperti apa, kan bisa dievaluasi.
Wadah pegawai itu atau organisasi.
Seperti Korpri, seperti SPBU dan Serikat Pekerja dan yang lainnya memang harusnya kan ada.
Tapi soal apa saja yang diatur di organisasi tenaga kerja itu yang mungkin akan dievaluasi ya.
Kalau soal ada tidak ada, harusnya ada, tetap ada.
Tapi mungkin apakah kewenangannya begitu sangat absolut? Nah, kita akan lihat lagi.
Kalau kemudian ketakutan orang soal di wadah pegawai nggak ada atau tidak punya peran, tunggu dulu.
Perannya ke mana aja dulu ini gitu kan.
Tapi kalau mereka bisa mengatur seperti yang kita baca di media, saya pikir ini perlu dievaluasi.
Jadi ada Tetap ada tapi dievaluasi lagi gitu. Mengatur misalnya case.
Menurut saya harusnya dievaluasi.
Jadi kita akan lihat satu persatu aturan-aturan yang sudah berjalan selama ini dari jilid 1 sampai jilid 4.
Nah, dengan perubahan ada revisi undang-undang, lalu ada Dewan Pengawas yang sekarang tidak lagi Dewan Penasehat.
Lalu kemudian ada wadah pegawai.
Dan kemudian ini terjadi ketidakharmonisan ya antara wadah pegawai dengan pimpinan sendiri.
Kami akan mengevaluasi itu.
Apalagi misalnya kok kemarin tuh di berita apa, pegawai KPK hengkang besar-besaran gitu judul.
Wah, saya pikir paling yang dicerita cuma tiga gitu ya. Tiga.
Terus ada lebih tiga kata yang si bekas dewan penasehat.
Itu juga saya nggak mempersoalkan.
Selama ini saya melihat ada banyak ASN diperbantukan di situ.
Dengan gaji yang sangat baik, dengan salary yang sangat baik ya, sistemnya merit yang baik.
Kok nggak ada golak, nggak ada gejolak sih gitu?
Aku melihatnya di situ aja.
Yang terakhir mungkin Bu.
Tahun tentu waktunya.
Tahun, saya koreksi.
Tentu ini bukan waktu yang lama, tapi juga bukan waktu yang sebentar untuk membangun KPK ya Bu ya.
Dan juga menyelesaikan korupsi yang ada di Indonesia.
Kalau boleh diceritakan secara singkat, cita-cita besar Ibu Lili secara pribadi untuk KPK seperti apa?
Saya dari awal selalu mengatakan ingin memperbaiki relasi antara KPK dengan LPSK.
Karena saya berangkat di situ 10 tahun ya.
Ada banyak orang-orang yang berstatus sebagai calon JC, sebagai WB itu tidak didistribusikan.
Sehingga kita tidak punya peran penting untuk membantu mereka.
Terus yang lain saya melihat, karena saya berasal dari Medan.
Jadi sampai berpikir saya pengen membangun Medan, membangun Sumatera Utara karena sudah gerah dengan begitu banyaknya ya.
Dari urusan di tingkat RT, tingkat Kepling tuh sampai di tingkat provinsi.
Sampai gubernurnya berulang kali ketangkap ya, Bu?
Dan apa ya, keluhan-keluhan itu kami dengar.
Aku kan mendengar teman-teman bupati, wali kota tuh menyampaikan bahwa kita ini bukan tidak mau, tapi tidak paham bagaimana menggunakan ini, bagaimana aturan ini.
Bahkan mereka bilang setelah kita dilantik, setelah terpilih duduk, kita bingung mau ngapain.
Kok nggak diajarin?
Jadi saya berpikir kalau misalnya semua kepala daerah itu terpilih dengan pola sistem bagaimana mencari pimpinan KPK, aku pikir ini pasti sangat keren.
Jadi harus ada assessment yang begitu ketat maksudnya.
Aduh, panjang dong nanti. Jadi itu
Tapi kan cerdas artinya kan akan ada alat saring kan.
Jadi tidak melulu karena fulus, tidak melulu karena uang.
Tapi dia punya integritas, dia punya otak yang baik, dia punya wawasan yang benar gitu loh.
Dia punya pribadi yang bisa dianggap sebagai pemimpin.
Kalau gini kan enggak, kampanye kampanye janji manis, tetap tetap money politik misalnya jadi.
Jadi harus diperketat lagi ya, Bu, ya?
Menurut aku sih begitu idealnya.
Assessment, kemudian ada psikotes, Ada tes,
Ada ujian tertulis, ada CAT nggak apa-apa.
Abi harus tahu ngetik, harus.
Tapi mereka mau, Bu, ketika ngobrol itu?
Pasti mereka pikir, waduh, deg-degan juga ya. Sialan ini. Gitu.
Besok periode berikutnya gimana gitu ya.
Terus kan satu sisi yang saya lihat juga alat saringnya harus dia.
Sekolah di Lemhanas.
Saya ingat dulu masa Orde Baru.
Soeharto itu memilih calon-calon pembantunya itu semua harus di screen lewat Lemhanas.
Bukan karena aku sudah alumni Lemhannas ya, 5,5 bulan.
Tapi belajar di situ ternyata wawasan kebangsaan itu membuat kita semakin.
NKRI harga mati itu bener banget gitu.
Cinta negara ya, Bu.
Cinta bangsa Indonesia ya.
Jadi keberagaman yang ribuan pulau, ribuan suku dan segalanya itu memang merekatkan.
Dia tidak akan mudah terkotak-kotak dengan isu-isu yang SARA itu.
Bu Lili, terima kasih banyak.
Saya nanti boleh bungkus ya, Bu ya.
Tadi udah icip, ternyata enak banget. Iya.
Dan semoga nanti ke depan, 4 tahun ke depan, KPK semakin lebih baik lagi dalam proses pemberantasan korupsi dan Ibu juga.
Ya, pencegahan juga, Bu.
Dan Ibu juga semakin menjadi sosok wanita yang menginspirasi bagi banyak orang.
Itu tadi bincang saya dengan Lili Pintauli Siregar, satu-satunya perempuan dalam periode 4 tahun ke depan kepemimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tadi ada beberapa hal yang kemudian menarik dari perbincangan ini, di antaranya adalah kecintaan pada negara Kesatuan Republik Indonesia.
Ini memang harus terus dipupuk sehingga tentu dengan cinta negara maka kemudian hal-hal seperti korupsi dapat diminimalisir.
Maria Sarjana, sampai jumpa.